Kawan-kawan anggota, mitra, KPU Bawaslu, Ketua maupun Komisioner dan DKPP.
Melanjutkan apa yang disampaikan Pak Gaus tadi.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
Bahasa bersedia ini saya pun barangkali dipertegas saja, Mas Hasyim.
Kalau teman-teman di daerah maupun di daerah yang jadi anggota DPRD terpilih.
Anggota DPR RI terpilih dan DPD RI terpilih.
Mau jadi bupati, wali kota atau gubernur.
Dia wajib mengundurkan diri dan tidak dilantik.
Supaya tidak ada lagi spekulasi.
Orang terpilih coba-coba lagi jadi calon gubernur misalkan.
Setelah dianggap mereka ini surveinya lemah.
Tersandra lagi partai politik.
Jadi kalimat wajib itu harus nyata di dalam PKPU.
Jangan lagi ada bersedia.
Bersedia itu kan bisa tidak bersedia.
Pada saat tidak bersedia bisa mengatakan PKPU mau diuji lagi di Mahkamah Konstitusi.
Mau diuji lagi di lembaga peradilan sehingga tersandra lagi partai politik.
Jadi bahasa wajib ini harus ditekankan di dalam PKPU.
Yang kedua, berkaitan dengan kualitas pilkada nanti.
Walaupun ini PKPU kita bicara tentang pendaftaran dulu dan seterusnya.
Tapi ini rentetan yang harus mulai dipikirkan sekarang oleh KPU, Bawaslu maupun DKPP.
Bahasa kualitas pemilu ini kan pertama begini.
Tidakkah kita pikir money politik dilegalkan aja di PKPU dengan batasan tertentu?
Karena money politik ini keniscayaan ini.
Kita juga tidak money politik, tidak ada yang pilih.
Jadi kalau PKPU ini istilah money politik dengan cost politik ini coba dipertegas.
Dan bahasanya dilegalkan saja batas berapa.
Sehingga Bawaslu juga tahu bahwa kalau money politik batas ini ya harus disemprit.
Sebab kalau barang ini tidak dilegalkan, kita kucing-kucingan terus.
Yang akan pemenang nanti ke depan adalah para saudagar.
Jadi pertarungan para saudagar.
Bukan lagi pertarungan para negarawan, para politisi dan negarawan.
Tapi pertarungan para saudagar.
Atmosfer, kondisi ekosistem masyarakat.
Jadi sebaiknya kita legalkan saja dengan batasan tertentu.
Kita legalkan misalkan maksimum 20 ribu atau 50 ribu atau 1 juta atau 5 juta.
Kalau bisa tindak sebenarnya dari lapangan.
Oleh karena itu maka dilegalkan saja barang ini lewat PKPU pada batasan tertentu.
Berkaitan dengan ini maka Mas Hasim, Pak Bagja dan Pak Ketua DKPP.
Nampaknya bahwa sosialisasi edukasi pemilih ini teramat penting sekarang ini.
Saya lihat apakah ini sosialisasi teman-teman DPR RI di daerah.
Kaitannya dengan pilkada ini segera dilaksanakan kembali.
Karena kalau itu tidak beri edukasi masyarakat.
Kualitas pemilu kita ke depan mungkin terganggu.
Tadi apa Pak yang 20 ribu, 50 ribu, sejuta itu apa ya?
Serangan fajar atau serangan tidak wajar.
Karena tidak ada lagi serangan fajar sekarang, serangan 3 hari terakhir.
Jadi serangan wajar atau tidak wajar?
Tapi legal dibatasi di PKPU berapa ini?
Biaya serangan wajar 3 hari ini.
Mungkin namanya bukan money politik, tetapi cost politik.
Silakan diatur-aturlah supaya hukum ini kan kata-kata.
Ya, sebenarnya semangat kita ini mau merubah undang-undang pemilu.
Pokoknya mau satu rupiah pun harus kena tangkap, Pak.
Jadi apalagi cuma PKPU.
Memang saya kira kita semua ini merasakan bahwa situasi pemilu kemarin itu tidak wajar kalau bahasanya Pak Hugua.
Ya, termasuk Pak Hugo juga pasti merasakan.
Nah, oleh karena itu caranya kita harus memperbaiki, membuat aturan yang lebih kuat.
Lebih keras, lebih detail.
Ya, supaya itu tidak terjadi.
Jadi Pak Huguani nyindir kita sebenarnya nih semuanya.